Halo, selamat malam. Tumpulnya taring KPK yang hendak menyelidiki kasus suap Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Serta diduga melibatkan satu nama penting di PD Perjuangan.
Mendominasi pemberitaan media massa nasional pada pekan ini.
Kasus itu pun wajib disoroti secara terang benderang oleh media.
Demi mengembalikan lagi kepercayaan publik kepada KPU.
Jelang pilkada serentak September mendatang.
Selain operasi tangkap tangan KPK yang anti klimaks.
Editorial View Layar Demokrasi malam hari ini juga akan menyoroti ribut-ribut.
Pemakzulan Gubernur Anies Baswedan setelah banjir besar awal tahun ini.
Serta endorsement Presiden Jokowi terhadap Sandiaga Uno untuk maju di Pilpres 2024.
Bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam.
Mengenai perkembangan politik demokrasi terkini.
Pertama, saya menyampaikan permohonan maaf.
Kepada Ketua Anggota KPU Republik Indonesia.
Dan kepada seluruh jajaran KPU Indonesia.
Ini murni masalah pribadi saya.
Dan saya menghormati proses hukum yang sedang dilakukan oleh KPK.
Ketika KPK mengundang kami pun.
Itu merupakan bagian dari tanggung jawab warga negara.
itu bagian dari tanggung jawab warga negara
Oke, itu topik pertama kita pada malam hari ini.
Dan malam hari ini kita akan berdiskusi mengenai topik hangat sepekan.
Bersama para jurnalis senior.
Kepala Pemberitaan Korporat Tempo.
Terima kasih, Mas Arief.
Kembali datang ke CNN Indonesia.
Setelah kita impor dari Pangandaran.
2 hari terakhir.
Bang Teguh Santosa.
Bang Teguh, terima kasih sudah datang.
Ini juga dari Sumatera Utara nih.
Tuan rumah kita.
Anda ada yang mau ditanya dengan ini?
Kan Anda pengen jadi host mungkin.
PDIP katanya datang ke Dewan Pers.
Nah, Mas Arief ini juga salah satu anggota Dewan Pers.
Apa sebenarnya yang dilaporkan?
Ada beritanya dulu nih.
Boleh diputerin nggak beritanya?
Nggak usah jadi nanya kalau kayak gitu.
Apa apa nanti abis itu tanya ke Mas Arief.
Boleh diputerin beritanya.
Ya, sebentar ya.
Ini masih dicari oleh produsernya nih ya.
Oke, lama.
Mas Arief gimana? Gimana ceritanya?
Gini, di Dewan Pers itu kita menerapkan kode etik.
Yang secara langsung atau tidak langsung.
Melibatkan atau menyangkut.
Lembaga atau individu dari.
Anggota Dewan Pers.
Maka si anggota itu nggak boleh ikut.
Jadi karena kita dengar-dengar.
Ini ada kaitan dengan liputannya Tempo.
Maka saya mengambil inisiatif untuk tidak hadir.
Tapi yang saya dengar dari teman-teman adalah.
Menemui ya.
Yang menemui adalah.
Mereka hanya berkonsultasi.
Ya, tim apa? Tim.
Tim advokasi PDIP hanya berkonsultasi.
Menyangkut undang-undang pers.
Yang berlaku selama ini.
Dan bagaimana Dewan Pers bekerja selama ini.
Jadi lebih kepada konsultasi.
Belum ada pelaporan apa-apa.
Ada kasus yang membuat mereka resah?
Apa sesuatu yang membuat PDI Perjuangan resah?
Kemudian perlu dikonsultasikan.
Yang sering kita baca di media.
Itu keluhannya adalah mereka sering menyebutnya sebagai framing ya.
Jadi media memframe sesuatu begitu.
Tentu saja kita bisa berdiskusi tentang apa itu framing.
Dan apakah yang selama ini terjadi adalah framing.
Sekjen PD Perjuangan.
Hasto Kristianto ketika ditanya mengenai kasus ini.
Pernah juga menyebut bahwa seperti kata Mas Arief tadi.
Bahwa ini ada framing framing dari pihak pihak luar yang katanya.
yang katanya ingin mengembangkan hal ini

Menjerumuskan atau menyudutkan PDI Perjuangan.
Kita dengarkan yuk pernyataan Hasto Kristianto.
Harun al-Rasyid itu di dalam cerita kita sering mendengar.
Tetapi kalau Harun ini saya tidak tahu.
Di dalam posisinya di mana.
Dan kemudian sekali lagi.
Ya, kami percayakan karena.
Dengan berita ini.
Berbagai kepentingan yang ikut.
Sebagai contoh, ada pihak yang melakukan
Seolah-olah yang namanya.

Staf kesekjenan.
Ditangkap.
Saya mencari-cari yang namanya Doni.
Itu kan sebagai contoh framing.
Jadi kita hormati dari KPK.
Ketika mengatakan bahwa.
Ada beberapa yang sudah.
Ditetapkan sebagai tersangka.
Ini tentu saja juga sebagai sebuah proses kemajuan.
Saya mau ke Bang Vito. Ini kalau melihat semuanya berkeinginan, Harun tadi menjadi salah satu variabel penting dalam mengungkap.
saya mau kebang fito nih kalau menurut saya ini adalah proses kemajuan
Yang ke mana entah ke mana dia. Anda memandangnya gimana? Sebenarnya juga ada.
Saiful kan sebenarnya, dan Saiful itu kan.
Kali katanya juga staff juga atau orang dekatnya Hasto. Tapi media memframing nggak?
Tapi di KPK kan disebutkan swasta.
Kita juga nggak tahu tuh swasta atau negeri.
Kalau misalnya dibilang framing ya kan.
Kayaknya media apa adanya saja.
Menghadirkan. Kita kan media ya.
Secara umum nggak akan mungkin konyol-konyol juga.
Ngapain juga kita mengarah-ngarahkan.
Sampai sejauh ini nggak punya.
Isu apa pun gitu. Tapi pas kebetulan.
Circle di PDI pasti kita akan.
Bicara PDI Perjuangan. Oke. Jadi.
Framingnya karena memang melibatkan orang besar.
Partai besar termasuk komisioner.
Saya rasa sih gini, kalau misalnya pada.
Akhirnya itu dianggap sebagai.
Framing, caranya gampang, buka.
Aja faktanya gitu. Ini kan kesannya.
Kayak ada konsolidasi hukum.
Kemarin kan ada pengacara.
Kemudian juga ada.
Kalau nggak salah ya.
Di situ terus kayaknya konsolidasi secara hukum.
Padahal ya kalau misalnya framing.
Salah tinggal dijawab. Media pasti akan.
Memuat. Oke, kita belanja.
Masalah dulu, apa namanya?
Berhari-hari tentang kasus ini.
Banyak orang yang mencium ada.
Aroma kejanggalan yang begitu amis.
Di apa namanya dalam proses.
OTT-nya, proses penggeledahan.
Sampai hilangnya Harun entah ke mana.
Gitu. Bang Teguh ngeliatnya gimana nih?
Apa yang Anda lihat dari kasus ini?
Kita kan memang pendekatannya induktif ya.
Jadi begitu tanggal 8 terjadi penangkapan.
Dan itu kan mengagetkan.
Maka kemudian kan teman-teman bergerak.
Untuk mencari apa sebetulnya ini.
Berkembang sejak paling tidak.
Minta supaya PKPU yang mengatur.
Tentang caleg yang.
Mengisi calon yang meninggal dunia.
Bang Nazarudin Kemas.
Itu adalah diberikan kepada.
Kepada partai, bukan kepada.
Yang memperoleh suara terbanyak.
Tanggal 31 Agustus juga.
PDIP menyampaikan hal itu.
Jadi kalau misalnya tadi kita.
Mas Hasto Kristianto mengatakan bahwa dia.
Tidak tahu Harun Masiku.
Misalnya agak lucu karena dalam tiga surat.
PDIP secara konsisten disampaikan.
Minta supaya suara itu diberikan.
Ke Harun Masiku yang oleh.
KPU dianggap agak muskil.
Kenapa? Karena peraturan yang dipegang oleh KPU.
Tidak bisa, apalagi Harun Masiku.
Punya legal basis putusan Mahkamah Agung.
Di sini nanti akan jadi satu persoalan lagi tuh. Ya.
Kalau disebut framing saya kira.
Ini seperti kita melihat puzzle-puzzle yang berserakan.
Ditangkap tanggal 8.
Kemudian ditangkap itu adalah orang-orang yang tadi.
Kemudian disebut swasta tapi.
Orang tahu dia siapa gitu ya.
Kemudian ada beberapa nama mantan caleg PDIP juga di situ.
Jadi ini puzzle-puzzle yang kemudian.
Di mana framingnya begitu?
Kita hanya membantu publik untuk.
Merewind lagi, oh ini pernah terjadi, ini pernah terjadi, ini pernah terjadi.
Menjadi lebih satu, menjadi sebuah frame yang utuh, atau justru
KPK, proses penegakan hukum belakangan ini membuat.
Puzzle-nya semakin berserakan gitu, Mas.
Saya kira memang repotnya dengan KPK yang baru ini.
Puzzle yang disebut oleh Mas Teguh tadi itu jadi.
Makin sulit ya.
Yang sederhana sekali misalnya.
Dispute tentang apakah.
Surat permintaan untuk penyegelan itu sudah dikirim oleh komisioner.
Itu aja sampai sekarang nggak clear.
Karena Dewan Pengawas mengatakan kami belum terima.
Begitu. Ya, Pak siapa, Pak Tumpak saya kira yang mengatakan itu.
Kalau misalnya hari ini dikasih dalam satu.
Sudah keluarkan begitu.
Sementara dari komisioner juga tidak ada penjelasan yang memadai.
Jadi sebetulnya ada di mana nih bolanya ini untuk penyegalan itu baru satu kasus.
Hilangnya Harun Masiku.
Ya, hilang ini artinya tidak ketahuan, buron.
padahal sudah ditetapkan sebagai tersangka
dan ini variable penting dalam mengungkapkan kasus ini
Disebut-sebut misalnya bahwa dia sudah.
Di luar negeri.
Hari sebelum penetapan.
Pada tanggal 6 ya, tanggal 8 terjadi.
Apa namanya, penetapan tersangka.
Tapi investigasi koran Tempo yang menurut saya baik sekali 2 hari lalu menyebutkan bahwa.
Ada indikasi-indikasi bahwa dia pulang.
Hanya selang sehari setelah tanggal 6.
selang sehari setelah tanggal enam
Begitu. Jadi ada pulang, didapatkan apa namanya jenis pesawatnya.
Bahkan sampai nomor kursinya diperoleh di situ.
Dan kita kirim wartawan ke kediamannya di Sulawesi.
Tetangga-tetangga menyebutkan pada malam itu mendengar suara orang Harun.
Ada orang yang masuk yang sekelebat seperti Harun.
Jadi ada hal-hal yang menurut saya mencurigakan gitu ya. Nah.
Jadi KPK sekarang membuat hal-hal yang harusnya terang benderang semakin hari semakin terang.
Menjadi tidak terang. Tidak terang.
Apa yang membuat semakin hari semakin tidak terang, Bang Vito? Harus
Kan semakin hari kita makin tahu nih.
Kalau bau bangkai kan makin busuk, makin busuk, makin kecium aromanya. Ini kok makin hilang gitu.
Saya juga nggak tahu apakah karena ini anjaknya.
Karena kabarnya ini kan tidak mendapatkan tanpa sepengetahuan pimpinan kan proses ini, proses operasi ini tanpa sepengetahuan pimpinan.
Meskipun kata jurubicara KPK pimpinan mengetahui semua gelar.
Ceritanya kan udah lama, sudah lama dilakukan penyadapan dan kemudian baru langsung OTT, kemudian dibawa ke kantor.
Setelah itu mungkin ada keterkejutan-keterkejutan barangkali karena Dewas juga tidak dimintai.
Itu kan apa namanya surat yang harusnya memang menjadi bekal buat penyidik begitu misalnya.
Apakah ini kemudian, ya kalau misalnya Anda tanya, saya juga nggak tahu.
Tapi saya mencoba sekali lagi merangkai puzzle.
Apakah gara-gara ini kemudian ini jadi kayak patah-patah begitu langkah ke depan?
Siapa yang membuat puzzle ini jadi patah-patah dan sulit untuk dirangkai?
Dan apakah dalam beberapa waktu ke depan rangkaian ini akan semakin jelas atau semakin kabur?
Kita akan bahas itu saja. Kami akan segera kembali.
Jadi proses hukum selama ini beberapa hari terakhir kita debatin, kita bahas, kita pelototi Tempo macam-macam, Detik, Remol juga memelototi.
Menginvestigasi macam macam justru makin kabur atau justru makin kelihatan ada sesuatu yang janggalnya gitu.
Kalau saya sih begini ya, saya selalu berusaha untuk melihat dari sudut yang Positif. positif. Ini karena ngomongnya sama Budi yang baru kan.
Budi yang baru.
Jadi saya pikir ini semuanya agak gamang ya, pemerintahan pemerintahan baru.
Parlemen parlemen baru, KPK KPK baru.
KPK baru yang ketika dia baru bertugas, ada satu board baru namanya Dewas, ada kasus begini, mungkin konsolidasi di dalam juga belum beres.
Jadi memang layak untuk dipertanyakan apakah itu absah akhirnya. Karena ditandatangani oleh undang-undang yang lama.
Tapi kemudian actionnya di undang undang yang baru, KPK baru.
Nanti ini akan jadi, saya kira akan jadi satu perdebatan tersendiri nih.
Apalagi itu bisa jadi bekal buat pra peradilan ya?
Bisa. Dan kalau misalnya kemudian pra peradilan mengatakan, oh ya memang ini menyalahi prosedur.
Nah, kemudian yang kedua dari sisi PDIP juga saya kira mereka wajar ya untuk jadinya ekstra.
Kalau kita perhatikan ya, kirim tim ke Dewan Pers, kirim tim ke Mabes Polri, kirim tim ke KPU, segala macam, KPK juga.
Saya kira wajar karena kita kan semua sama sama tahu PDIP itu partai besar.
Dan kita berharap banyak pada partai besar, siapa pun partai besar itu.
dalam hal ini pdip yang sudah dua kali menang kalau kita lihat itu
Ibu Megawati dan diharapkan menang ketiga kali kan begitu harapan dalam Rakernas kemarin.
Jadi kalau sekarang PDIP berusaha untuk memperlihatkan citra yang baik atau komitmen mereka terhadap.
Ya saya pikir bisa dipahami. Mereka ingat bahwa dalam periode-periode yang lalu itu kalau kita bikin list.
Siapa partai yang paling banyak anggotanya yang ditangkap karena kasus korupsi?
Nah, partai ini salah satu yang ada di urutan atas kan begitu.
Jadi Top 5 lah ya.
Saya pikir ini memang kasus yang bisa merusak.
Sehingga mereka harus melakukan itu.
Ya yang gini-ginilah yang kemudian membuat kita jadinya gamang.
Ini apa maksudnya, mau konsolidasi hukum tadi?
Atau apakah ini memang serius mereka tidak terlibat misalnya.
Nah, kita sedang menunggu saja.
Tapi ada pertanyaan publik yang tadi Mas Teguh mengatakan ini transisi.
Transisi kita di awal tahun sempat dikagetkan KPK OTT loh, berarti kan masih punya taji, masih punya taring gitu kan.
Tapi kemudian makin lama makin lama ada semacam apa ya membuat kita ragu.
Tapi sebenarnya gini sih, kalau menurut saya ya, lepas dari bagaimana prosedurnya, siapa yang di, apakah isu itu dilemahkan atau tidak dilemahkan, citranya diburukkan atau tidak diburukkan.
Ini tangkapan besar, walaupun angkanya 900 juta, cuman barangkali ya relatif lah gitu ya.
Cuman banyak juga itu buat beli nasi padang.
Artinya dari dibandingin yang lain miliaran-miliaran.
Kan perusahaan asuransi bisa triliunan kan begitu.
Kita mau melihat bahwa ini ada praktik yang menyimpang yang dilakukan dalam perjalanan menegakkan demokrasi.
Lagi-lagi KPU, kita kan udah pernah punya trauma nih, bagaimana anggota KPU satu persatu masuk penjara, pada akhirnya tinggal tersisa dua waktu itu.
Setelah itu belum ada lagi kejadian. Terakhir barangkali mantan anggota KPU yang kemudian masuk.
Ini kan sebenarnya harus jadi catatan kita bersama bagaimana kemudian kita belajar gitu.
Sekaligus untuk
Evaluasi juga apakah praktek seperti ini hanya dilakukan oleh Wahyu.
Hengki pengki gitu ya.
Di daerah bagaimana?
Tanpa berusaha untuk menggebyah uyah.
Tapi ini kan sudah ada presiden.
Kalau ada presiden kan kita harus trace ke belakang.
Tapi kita bisa masuk dulu ke kasus Mas Arief gitu ya, sebelum kita bicara nanti bagaimana KPU ke depan, bagaimana cara mencegah ini ke depan juga.
Yang membuat KPK tidak bertaji dalam membuka kasus ini secara terang benderang, kan kata Anda makin lama makin buram justru malah.
Itu karena undang-undang yang baru.

Atau memang ada sebuah kekuatan lain yang memang tidak bisa dikendalikan sehingga membuat ini jadi puzzle-nya jadi tercerai berai?
Diskusi kita yang sudah berlangsung beberapa lama sebelumnya bahwa upaya untuk melemahkan KPK itu bukan terjadi kali ini saja.
Jadi di usia yang berapa, 20 tahun itu berkali-kali dicoba dilemahkan lewat revisi undang-undang, cicak buaya dan sebagainya.
Dan sekarang di eranya Pak Jokowi justru ini berhasil.
Betapapun ada reaksi begitu keras dari masyarakat, tapi revisi itu tetap berlangsung.
Kita semua sudah membedah apa konten dari revisi itu.
Ada dewan pengawas, ada pelaporan kepada dewan pengawas untuk penetapan tersangka dan sebagainya, itu juga sudah kita bahas.
Jadi kalau kita lihat sekarang ada upaya untuk tidak serius menangani kasus ini, saya kira itu semua predictable.
Ini empirisnya ya.
Kan ini empirisnya.
Nah, pertanyaannya sekarang siapa yang dirugikan?
Apa yang membuat masyarakat rugi?
Pertama menurut saya adalah tingkat kepercayaan kepada KPU yang bisa merosot tajam.
Tadi kita mengatakan bahwa ini cuma satu.
Apa iya cuma satu? Jangan-jangan enggak.
Apa ya cuma 900 juta, jangan lebih.
Ada beberapa hal yang menurut saya mestinya terbuka lebar kalau orang seperti Harun Masiku ditangkap, diperiksa, dan ini terbuka.
Misalnya ya, saya kasih contoh saja.
PDIP berkeras bahwa.
Yang harus menggantikan Pak Zainuddin Kiemas adalah Harun Masiku.
Padahal dia urutan kelima dengan 5.000 suara.
Yang KPU majukan adalah si Rizky dengan 44 ribu suara.
Kenapa harus memilih Harun dan bukan Rizky?
Padahal dua-duanya kader PDIP.
Ada yang mengatakan bahwa oh Harun ini orang baik.
Tidak ada bukti Rizky bukan orang baik.
Saya kira kita pakai logika itu saja.
Lalu ada yang mengatakan bahwa oh Rizky ini bukan kader inti, katakanlah begitu.
Karena dia menjadi calon karena dia adalah anak dari salah seorang wali kota di Sumatera Selatan. Oh.
Harun juga kader Demokrat yang pindah ke PDIP.
Jadi bukan organik ya, alasannya dibuat.
Sebetulnya apa alasan sebenarnya?
Nah, itu yang mesti terjawab.
Lalu kemudian kenapa harus ada suap?
Padahal PDIP punya argumentasi yaitu putusan Mahkamah Agung.
Jadi kalau dia mau berdebat, dia pakai pegang MA.
KPU pegang undang-undang dan putusannya KPU.
Nah, nanti dipersoalkan di situ.
Bisa persengketaan antar lembaga ke Mahkamah Konstitusi.
Artinya ada ruang yang terbuka buat PDIP.
Untuk memperjuangkan kader yang dikatakan terbaik tadi.
Nah, persoalannya kenapa harus keluar uang?
Itu misteri.
Padahal punya legal basis yang bisa dipertanggungjawabkan gitu ya.
Apalagi ini yang dibela itu bukan kader so called kader inti tadi.
Jadi apa?
Apakah karena dalam kita ketahui dalam laporan Tempo juga.
Dalam rapat apa namanya di KPU sendiri.
Wahyu mungkin minoritas sekali dalam mengusung Harun.
Karena hampir semuanya memutuskan Rizky tetap maju.
Apakah karena itu?
Cuman pertanyaannya adalah kalau memang si Wahyu minoritas.
Dan yang mayoritas menghendaki Rizky.
Gugat saja dengan menggunakan MA.
Jadi ada pegangannya sebetulnya PDIP.
Kita bergeser ke, oke, gimana?
Tapi untuk menambah bobot misteri.
Saya sudah tanya seorang komisioner.
Yang saya kenal cukup baik.
Karena kan rapatnya tanggal 6.
Surat tanggal 7.
Kemudian tanggal 8 terjadi OTT.
Jadi dalam rapat tanggal 6 itu.
Tidak ada dissenting opinion.
Bahkan Wahyu pun setuju.
Jadi tidak ada dissenting opinion.
Jadi Wahyu bukan minoritas.
Bahkan bagian dari itu.
Makanya ini untuk menambah kadar.
kenapa harus ada sembilan disitu
Apakah ini mau diperpanjang oleh Wahyu?
Nah, yang menarik adalah.
Yang menarik adalah kasus Wahyu membuat.
Kita, mata kita terbelalak.
Untuk melihat bagaimana proses.
Mencoba hengki pengki.
Terkait dengan hasil pemilu.
Yang coba dibatalkan.
Lewat keputusan sepihak.
Menarik karena banyak kasus-kasus serupa.
Yang akhirnya bermunculan.
Setelah kasus Wahyu ini.
Dan kita jadikan pelajaran.
Kita akan bahas itu.
Kita bicara mengenai apa yang terjadi pada kasus Harun, Rizky, dan Wahyu ini membuat mata terbelalak dan akhirnya muncul.
Yang merasa dikorbankan atau menjadi inilah korban dari praktek seperti ini. Kita dengarkan.
Seperti diketahui bahwa pada pemilihan legislatif 2019 yang lalu,
Saya dari Dapil Kalbar 1 memperoleh suara terbanyak kedua setelah Pak Cornelis.
Nomor urut saya pada waktu itu adalah nomor urut.
Diambil alih partai internal. Ini tinggal menjelang satu hari lagi mau penetapan.
Apa yang terjadi? Saya dipecat.
Apa alasan partai waktu itu, Pak?
Pelanggaran kode etik. Kode etik yang mana saya nggak tahu.
Jadi alasan KPU tidak bisa menetapkan saya karena tidak memenuhi syarat dipecat tadi.
Oke, ini salah satu kasus Bang, katanya udah menang, macam-macam.
Tapi terakhir dicoba berkali-kali dengan.
Urusan pelanggaran pemilu tetap menang.
Sebenarnya maksud saya gini.
Tapi dipecat partai satu hari jelang penetapan.
Justru di sinilah kemudian KPK merasa menjadi bagian penting di sini sebenarnya.
Di situ kemudian kan bukan hanya berhenti di Wahyu mestinya.
Mereka akan mendapatkan feedback tentang banyak hal, tentang penyimpangan-penyimpangan yang mungkin saja terjadi.
Karena itu melaksanakan kerja dengan baik sebenar-benarnya dengan terang benderang oleh KPK di kasus ini menjadi sangat penting.
Jadi jangan kemudian buram lagi seperti yang kita bicarakan.
Isunya sebenarnya di situ.
Tapi praktek-praktek seperti ini gimana Anda lihat, Mas?
Saya kira ini menurut saya bagus ya, karena selama ini yang kita tahu.
Permainan permainan di dalam partai itu hanya orang harus membayar mahar untuk ditetapkan sebagai calon bupati atau wali kota atau gubernur.
Itu yang sudah sering kita dengar.
Mafhum lah ya.
Kasus ini kemudian membuka kotak Pandora.
Bahwa ada sebuah sumber penghasilan.
Baru kita ketahui.
Ya, bahwa PAW itu juga bisa dimainin ternyata.
Dan itu menyangkut kader-kader dia sendiri. Gitu.
Nah, jadi menurut saya kalau KPK itu kita percaya dilemahkan karena alasan-alasan bahwa pembangunan harus dijaga.
Tidak boleh ada kegaduhan, kepala daerah dan para pengambil keputusan harus leluasa mengambil keputusan.
Tidak boleh ditakut-takuti oleh ditangkap dan sebagainya.
Tujuan atau motif ekonomi, motif pembangunan.
Maka sekarang kita langsung dikasih lihat sama Tuhan Yang Maha Kuasa bahwa.
Ini mengganggu pembangunan.
Ya pembangunan politik.
Pembangunan politik itu akibatnya juga ke pembangunan ekonomi.
Pembangunan politik berakibat ke pembangunan ekonomi.
Ekonomi. Sekarang bagaimana kepercayaan orang kepada KPU?
Bagaimana kepercayaan orang kepada partai politik?
Karena partai politik adalah perangkat.
Untungnya gini loh, sekarang ini isu 2019 selesai.
Karena ada akomodasi politik yang dilakukan oleh Jokowi terhadap musuhnya.
Bayangkan kalau misalnya Prabowo misalnya tetap menjadi rival di luar gitu.
Kita bisa bayangkan bagaimana kegaduhan yang terjadi gara-gara kasus ini.
Dan ini pasti akan dikapitalisasi habis-habisan untuk political tools.
Bang Teguh? Ini kotak bener ya?
Ini membuka kotak Pandora, ada sumber pendapatan lain, pencolengan lain misalnya yang bisa dimanfaatkan.
Tapi saya kira kan itu bukan cerita baru ya.
Soal itu kan cerita lama.
Udah dengar macam-macam lah soal penentuan nomor aja bisa ribut ya.
Nggak usah begitu.
Soal siapa yang mau jadi anggota pansel komisi ini, komisi itu kan juga kita ngerti.
Inilah dampak dari liberalisasi politik kita yang.
Jadi kalau menggunakan istilah Arif Zulkifli, ini Tuhan membuka satu persatu apa namanya jenis-jenis rente politik. Dosa-dosa politik,
Ini ada rente politik jenis baru yang.
Yang kemudian kita pelajari.
Bang Vito, tapi kalau kita berharap misalnya seberapa ini bisa jadi pelajaran ke depannya untuk KPU, untuk KPK, bahkan KPK juga dalam menelisik sebenarnya ini ada rente baru nih.
Harus tuntas dulu menurut saya ya. Artinya.
Jadi pembuktian Wahyu ini harus dituntaskan untuk menjadi.
ini harus tuntas
KPU dipaksa untuk transparan.
Membelejeti apa pun yang harus menjadi kebutuhan.
Anda bayangkan ya, urutan yang akan terjadi yang kita bisa proyeksikan, kita bayangkan ya.
Kepercayaan orang kepada KPU turun.
Lalu KPU harus menjalankan pilkada untuk memilih kepala-kepala daerah yang bertanggung jawab terhadap pembangunan.
Apa yang dibayangkan pemerintah, pembangunan yang merata, infrastruktur yang berjalan di mana-mana, itu dipimpin oleh kepala daerah.
Nah, bagaimana kepala daerah itu bisa kredibel dan dipercaya kalau penyelenggara pemilunya dipersoalkan?
Dan tidak pernah tuntas kasus-kasus yang melibatnya itu.
Jadi ini berpengaruh ya kepada agenda politik ke depan ya?
Apa yang paling penting untuk kita pelajari, KPU pelajari, dan bagaimana kita bisa rebound?
Terutama kepercayaan publik gitu.
Bisa-bisa ini golput jadi makin banyak.
Bahaya yang lain tuh.
Ternyata partai politik mengganti calonnya.
Artinya apatisme politik kan.
Makanya sebenarnya KPK harus bergerak dengan sangat clear.
KPU memberikan dukungan.
Seberapa punya optimisme dengan lanskap politik dan hukum sekarang nih?
Ya sekolah sampai sekarang ya seperti kita bicarakan masih buram kan.
Satu lagi sebenarnya PDI Perjuangan punya kepentingan untuk menunjuk.
Kalau misalnya memang tidak terlibat dalam konteks institusi, itu buka saja.
Ini penting, PDI Perjuangan jadi variable penting juga untuk mendorong proses ini bisa terbuka dan finish gitu.
Ya, memang akhirnya.
Lagi pikir kata-kata yang aman ya.
Saya mengerti, saya mengerti.
Maksud saya kan misteri itu akan merangsang orang untuk berimajinasi.
Imajinasi lain yang juga sedang ramai dibicarakan terkait dengan PDIP ini kan adalah semacam
Oh, ini ujian bagi Pak Jokowi gitu ya.
Atau ujian Pak Jokowi bagi PDIP, apakah mereka akan meloloskan anak dan menantu dalam.
Oh, ini sampai ke sana ya?
Itu mau tidak mau karena misteri itu akan merangsang kita untuk berimajinasi.
sampai juga kesana
Ini yang.
Saya mengerti kenapa dia lama sekali.
Ini yang dibicarakan oleh banyak orang gitu.
Ya kan, dan ini kan jadinya sangat mengganggu PDIP juga sebagai partai yang jangkar tadi kan begitu.
Bisa nggak masuk variable Jokowi tadi dalam
Maksudnya ini jangan menjadi sandera kemudian. Jangan.
Sampai ini menjadi saling sandera.
Potensi saling sandranya di mana, Bang?
Kan kita sekarang melihat perjalanan, ya ini gue jadi ngomong nih. Gitu.
Ini Budi yang baru nih. Budi yang baru.
Gimana Mas Teguh?
Memang kalau udah sampai situ harus ngomong ya.
Apa namanya, kita lihat Gibran yang masih menunggu ya, kemudian juga Bobi yang masih menunggu di Medan sana.
Ada dua lagi katanya.
Ada pamannya Bobi, ada pamannya Gibran.
Nah, itu juga ada.
Ada anaknya Wapres juga.
Ini yang terkait dengan sebelah sini, bukan sebelah sini.
Osin bukan Osan.
nah jadi orang
Orang kan sekarang melihat bahwa oh ini jangan-jangan memang sedang meminta kepastian.
Jokowi meminta PDIP begitu ya?
Memang kan Presiden Jokowi pernah mengatakan bahwa anaknya tidak akan turun ke panggung politik kan.
Tapi kemudian kita lihat Gibran datang dengan percaya diri, Bobi juga datang dengan percaya diri, bahkan sampai ke rumah Prabowo.
Jadi ini pasti aksi yang tidak mungkin dilakukan tanpa persetujuan orang tua.
Ini menarik ini, ada bargain baru.
Ini Oh, ini orang baca.
Ini bukan saya, ini orang.
Kita kan tadi tugas kita mungut-mungut puzzle itu.
Mengartikulasikan apa kata.
kalau main qq ini pinggirannya ya
Pinggirannya. Belum dibanting Belum dibanting.
Tapi ini menarik, ini jadi variabel baru yang kemudian melihat bagaimana landscape politik ke depan pasca kasus ini.
Maksud saya begini, makanya kalau kita tidak ingin terjebak pada.
Apa namanya tadi itu?
Derivat dari misteri-misteri itu ya ini mesti dibuka.
Ujung-ujungnya sama semua.
Berarti artinya Bang Teguh mengatakan Pak Jokowi punya kepentingan untuk memotivasi lah ya.
Karena kan tidak bisa mengintervensi kan.
Kalau bilang Pak Jokowi punya kepentingan, yang kemarin apa kepentingan Pak Jokowi ketika memuji habis Sandiaga Uno dalam sebuah forum besar ditonton banyak orang dengan bahasa yang tanpa tedeng alih-alih.
Kita akan bahas itu saja.
kami akan bahas
Kami akan segera kembali. Selamat.